Semakin meningkatnya konsumsi kopi di Indonesia, ditandai semakin bertambahnya kedai-kedai kopi, terutama di kota-kota besar.
Dan koresponden Ruli Kurniawan akan mengajak Anda melihat evolusi kedai kopi di kota Yogyakarta.
Masyarakat Jogja sejak dulu dikenal akan kebiasaan ngetehnya.
Dan ini terlihat dari angkringan yang menawarkan minuman teh kepada pelanggannya.
Namun sejak masuknya banyak pelajar dan juga mahasiswa dari Jawa Timur yang tetap mempertahankan tradisi ngopi mereka.
Lambat laun, kebiasaan ini pun menular ke banyak warga Yogyakarta dan kedai kopi pun mulai berdiri.
Dan hingga saat ini, Yogyakarta dikenal sebagai kota dengan pertumbuhan kedai kopi terbesar di Indonesia.
Dan saya akan mengajak Anda untuk melihat evolusi kedai kopi di Yogyakarta.
Menelusuri romantisme kopi di kota pelajar berawal dari keberadaan Kopi Jos di sekitaran Stasiun Tugu.
Kopi Jos Lekman dikenal dengan penyajian kopi tubruknya yang tidak biasa.
Arang menyala dipercaya sebagai penambah cita rasa kopi sekaligus obat sakit perut.
Satu gelas kopi Robusta asli perkebunan di Jawa Tengah ini dibanderol Rp5.000 saja.
Menu kopi karena permintaan dari pekerja stasiun kereta api.
Yang banyak berasal dari Jawa Timur.
Lambat laun, Kopi Jos mulai menjadi trademark kota Yogyakarta.
Penikmatnya pun dari beragam kalangan.
Dalam semalam, tak kurang dari 300 gelas kopi dihidangkan.
Kedai kopi tidak hanya manggal, namun bergerak mengikuti pelanggannya.
Kehadiran kedai kopi keliling alias calling.
Menjadi bagian dari evolusi kedai kopi di Yogyakarta.
Tersebar di sudut-sudut keramaian kota Yogyakarta.
Seperti Tugu, Alun-Alun, dan Malioboro.
Malioboro, kopi keliling menawarkan.
Kualitas kopi premium, tapi dengan harga merakyat.
Cukup dengan harga 8.000 hingga belasan ribu rupiah saja.
Kopi tidak diseduh, melainkan dibrew agar rasanya terjaga.
Banyak juga yang meminta ditambah susu atau latte.
Mulai ngetren di tahun 2015.
Kopi keliling menyajikan rasa kopi ala kafe.
Namun dengan harga kaki lima.
Kedai kopi tidak hanya menyajikan kopi.
Tapi juga mengedukasi penikmatnya agar menghargai tiap tegukan.
Seperti yang dilakukan Dongeng Kopi.

menarik tapi juga menarik
Di sini pengunjung tidak hanya asal memesan kopi.
Tapi harus mengetahui karakteristik kopi yang akan ia minum.
Baik rasa, aroma, asal biji kopi, dan proses membuatnya.
kepala komunikasi kopi dongeng kopi
Jadi Dongeng Kopi memang konsentrasinya adalah kami ingin mencoba menyajikan kopi itu nggak sekedar orang ngopi gitu.
Tapi kita ingin orang tahu bagaimana prosesnya.
Kita akan ceritakan mulai dari kebun.
Kemudian pasca panennya, setelah panen seperti apa prosesnya.
Kemudian sangrainya seperti apa.
Tiap satu cangkir kopi memiliki harga yang berbeda.
Mulai dari 20 hingga 25 ribu rupiah.
Tidak hanya menjual minuman, namun pengalaman menikmati kopi yang lebih diutamakan di sini.
Dongeng Kopi memberikan warna baru dalam peta perkembangan kedai kopi, khususnya di Yogyakarta.
Yang kini menjadi salah satu.
Sentra penikmat kopi tanah air.
Semakin berkembangnya industri kopi Nusantara menjadi petanda semakin berevolusinya kedai kopi.
Tanpa batas, namun tetap menyajikan kopi dengan segala kenikmatan dan kekhasannya.
Ruli Kurniawan untuk CNN Indonesia.